Sekarang aku akan menyerap.
Aura siluman buaya ini.
Agar kekuatanku pulih kembali.
Aku akan membunuh ayahandaku dengan tanganku sendiri.
Aku akan kalah. Kenapa seranganku melemah jika di dalam air?
kau akan menangkapnya
kau akan menangkapnya
Aku
Sejujurnya, aku tidak menghendaki paman ini untuk mati.
Sebaiknya aku membawa dia ke atas.
kau akan menangkapnya
Maafkan aku, Paman.
Aku tidak bisa membawa paman ke istana.
Karena paman memiliki dendam kepada ayahanda.
Paman akan sadar dengan sendiri.
Untuk membunuh gadis itu.
Kamu lagi.
Aku
Aku
Selama kau belum mati.
Aku akan terus memburumu.
aku akan terus memburumu
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Kau
Aku
Aku
Aku
aku akan terus memburumu
Aku
aku akan terus memburumu
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku menyerahkan siluman buaya kepada Nyai Dewi.
Dia sudah tidak berdaya.

Sekarang aku akan menyerap.
Aura siluman buaya ini.
Agar kekuatanku pulih kembali.
ya.
Aku akan menang.
aku akan terus memburumu
Kau akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan terus memburumu
Aku
Aku
Rukmi, sekarang kita harus pergi.
Untuk mencari para siluman.
Agar kesaktianku pulih kembali.
Aku tidak apa-apa, Nyai.